Aduh, saya tidak tahu, Ndoro. Bohong. Kamu pasti
Tahu di mana Aryo sembunyikan Ratih.
Di mana anakku? Jawab! Tidak mungkin, tidak mungkin Aryo melakukan itu.
Ini tas. Iya kan? Kamu sekongkol dengan anak kamu. Iya. Ndoro, betul. Coba. Saya nggak tahu apa-apa, Ndoro.
Ini balasannya buat orang yang berani.
Masuk, ayo.
Semuanya jadi begini?
siapa yang melakukan ini
Bantu aku.
Jadi kamu tidak pantas bergaul.
Dengan namanya Aryo itu.
Dia anaknya pembantu. Apa sih yang kamu harapkan dari
Kamu tuh maunya apa sih? Hah? Mau menikah sama anak bau gembel itu? Ya, pakai otak dong, Ratih.